Anda mungkin sering mendengar ayam betutu khas Pulau Dewata Bali.
Namun apa jadinya jika ayam betutu yang dipakai sebagai bahan utama adalah burung dara?
Di sebuah hotel di Surabaya, menu kuliner khas Bali ini kini menjadi andalan.
Dengan ide kreatifnya, seorang chef mengkreasi betutu dengan daging burung dara.
Nah, seperti apa kelezatannya? Berikut liputannya.
Kreasi menu burung dara betutu ini merupakan salah satu andalan hotel berbintang di bilangan Jalan Progo, Surabaya.
Mengambil resep khas Bali, yaitu betutu, hotel ini mencoba memadukannya dengan daging burung dara.
Untuk mendapatkan sensasi kelezatan yang unik dan dijamin bisa menggugah selera penikmatnya.
Nah, bagi yang suka memasak, untuk membuat menu burung dara betutu terbilang cukup mudah.
Siapkan daging burung dara dan beberapa bumbu berupa cabai, bawang merah, bawang putih, merica bubuk, garam, jahe, dan daun bawang.
Bumbu rempah ini kemudian dihaluskan dengan cara diulek.
Setelah halus, bumbu tersebut dimasukkan ke dalam burung dara dan dioleskan ke seluruh permukaan dagingnya.
Langkah selanjutnya, bungkus burung dara dengan menggunakan daun pisang dan aluminium foil.
Dan panggang ke dalam oven hingga matang sempurna.
Untuk penambah rasa, tumis potongan kacang panjang bersama cabai serta bawang merah dan bawang putih hingga harum.
Nah, untuk penyajiannya, burung dara betutu yang sudah di oven dipadukan dengan tumis kacang panjang dan cabai rawit.
Tak lupa sambal bawang sebagai penambah rasa pedas.
Hidangan pun siap disantap.
Saya baru pertama kali makan ini.
Sedikit agak pedas, tapi renyah sekali, memang enak sekali.
Foto irisan pertama itu luar biasa.
Rasanya gurih, terus ada manisnya.
Yang unik saya sih tadi nyobanya ke sambalnya juga sama bumbunya.
Jadi sambalnya perpaduan dari asin, manis, sama gurih.
Menu tradisional Bali yang biasanya menggunakan daging ayam atau bebek ini.
Sengaja diganti dengan daging burung dara agar mendapatkan nuansa yang berbeda.
Selain itu, daging burung dara juga lebih lembut, gurih, dan kaya protein.
Karena burung dara sendiri dagingnya lebih kenyal.
Terus khasiatnya juga banyak.
Salah satunya yaitu untuk menjaga imun.
Terus untuk proteinnya banyak juga.
Bagaimana? Sedap bukan?
Anda tertarik untuk memasaknya di rumah?
Wahyu Pratama, Surabaya.